Apa kabar? Selamat malam Pak Dali dan juga Pak Sulaiman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ke Pak Sulaiman dulu ini. Pak Sulaiman, ini kan sudah diputuskan bahwa tanggal 7 Januari ini ada
Apa namanya ya, bisa kita katakan sebagai kongres biasa begitu, dan tanggal 18 Maret 2023 nanti ini baru berlangsungnya KLB. Nah, bagaimana sebenarnya sikap PSM Makassar sebagai salah satu pemilik suara terhadap agenda KLB yang sebenarnya sudah dijadwalkan?
Oleh PSSI ini? Pak Sulaiman. Pak Sulaiman bisa mendengar suara saya di studio? Pak Sulaiman? Oke, sepertinya masih bermasalah komunikasi kami dengan Pak Sulaiman, tetapi saya akan langsung ke Pak Dali dulu. Ini Pak Dali berbicara soal KLB yang sudah ditetapkan oleh
PSSI. Sebenarnya kalau dari kacamata Pak Dali sendiri, ini seberapa pentingnya KLB dilakukan untuk saat ini? Baik, terima kasih Bung Iqbal dan pemirsa sekalian. Ini saya diberi kesempatan untuk menjelaskan tentang KLB ini. Saya adalah sudah 40 tahun bergerak aktif di sepak bola dan juga saya pernah duduk di K dan AFC. Jadi menurut saya KLB itu bukan barang yang tabu ya, bukan barang yang dilarang. KLB itu adalah hak daripada para anggota. Cuman
Kepada KLB memang tidak sesederhana itu. Ada tahapan-tahapan yang harus dilalui. Jadi itulah Pak Ketua Umum kita sudah menyatakan berhubung dengan beliau prihatin dengan sisi berhenti ini, ya, akibatnya.
Para pemain tidak bisa bermain dan juga para pihak yang mendukung bola juga tidak bisa jalankan pekerjaannya. Dan oleh karena itu Ketua Umum mengambil keputusan dan kebijakan agar KLB ini dilaksanakan karena mendengar suara dari anggota. Yep. Oke. Walaupun yang baru resmi baru 2 atau 3 anggota, tapi jiwa besar Bapak Ketua Umum telah ambil kesimpulan di rapat Exco agar KLB itu digelar. Oke. Oke, Pak Dali, sejauh ini kan kita ketahui bersama bahwa ini sebenarnya KLB bukan
Pertama, kedua kalinya terjadi dalam 10 tahun terakhir ini. Apa sebenarnya kalau Pak Dali tadi mengatakan bahwa Pak Dali sudah 40 tahun begitu berkecimpung dalam dunia
Persepak bolaan khususnya di tanah air ini sendiri. Apakah ada hasilnya begitu dengan KLB KLB sebelumnya yang sudah dilakukan?
Di puncaknya kita harus.
Tahu kita telah ditunjuk sebagai
Tuan rumah Piala Dunia.
Kita sudah bawa.
Ini yang berhasil membawa.
Piala Dunia ke Indonesia.
Itu kan harusnya.
Ukurannya adalah prestasi. Oke.
Organisasi bola itu. Itu, Bu. Oke.
Baik, saya ke Pak Sulaiman.
Lagi ini Pak Sulaiman sudah bergabung kembali.
Bersama kami Pak Sulaiman.
Tanggal untuk KLB yang akan.
Berlangsung pada tanggal.
Sebenarnya sikap dari.
PSM Makassar sendiri seperti apa?
Mengingat bahwa ada desas-desus.
Yang mengatakan bahwa PSM Makassar ini.
Sebagai salah satu yang meminta.
Ataupun didesaknya terjadinya.
KLB ini? Bagaimana respon dari
Ya, terima kasih.
Mungkin yang pertama saya.
Klarifikasi dulu bahwa.
Itu pada dasarnya kita tidak mendesak.
Untuk digelar KLB.
Tolong diingat baik-baik.
Dicatat baik-baik. PSM Makassar.
Tidak mendesak untuk digelar KLB.
Yang PSM Makassar inginkan.
Yang sudah lama tertunda ini.
Yang kita berhenti di pekan ke-11.
Itu bisa segera dilanjutkan.
Karena kasihan ini kalau kita tidak lanjut.
Banyak kerugian yang akan dialami.
Oleh klub. Jadi bukan hanya
Kelanjutan liga juga ini penting.
Karena di bulan Desember itu.
Nanti akan ada.
Nah, ini gimana kalau
Kita mau membentuk timnas yang kuat.
Kalau kompetisi saja tidak ada.
Kita tidak punya kompetisi. Jadi pemain itu akan hilang.
Aura kompetisinya, kemudian.
Feeling ballnya juga akan hilang.
Dengan adanya itikat baik.
Mereka menyatakan siap menggelar KLB.
Bisa direspon baik oleh pemerintah.
Sehingga pemerintah bisa kemudian.
Memberikan izin untuk.
Liga 1 bisa segera bergulir.
Jadi begitu. Jadi PSM Makassar.
Sejak awal sikap kami adalah kita tidak mendesak KLB.
Yang kami minta, umpama ada KLB.
Sesuai dengan statuta.
Jadi KLB yang digelar nanti.
Bukan karena adanya intervensi pihak-pihak selain voter.
Oke, berarti ini artinya Pak Sulaiman.
Apa adanya KLB.
Yang akan berlangsung pada bulan Maret 2020.

Bisa dipastikan bahwa.
Liga 1 bisa berjalan kembali.
Pada bulan Desember nanti?
Sebenarnya itu harapan kita bahwa.
Kan PSSI sudah.
Menjabarkan timelinenya bahwa.
Dimulai di akhir November. Ya mudah-mudahan itu yang
Itu yang bisa terrealisasi.
Dan memang program tim kita.
Yang kita bangun, yang kita buat ya memang untuk.
Menghadapi akhir November itu.
Oke, saya ke Pak Dali lagi.
Pak Dali, ini bagaimana? Apakah dengan
PSSI yang baru kita nantinya.
Pada tanggal.
Apakah ini artinya bahwa untuk
Ajang pertandingan seperti Liga 1.
Dan lain sebagainya masih bisa.
Tetap berlanjut begitu kalau menurut.
Ingin menjelaskan suatu hal.
Kejadian yang sangat kita sayangkan.
Di Malang itu.
Berada dalam kondisi yang
Apa kesulitannya? Karena.
Asalan tuduhan dari semua pihak.
Seolah-olah PSSI ini ditekan.
Kita melihat juga.
Datang ke Indonesia.
Dengan Bapak Presiden.
Telah mempunyai konsep.
Transformasi sepak bola Indonesia.
Pada saat bersamaan.
Dibentuklah oleh pemerintah.
Apa yang disebut BPJS.
Pencari fakta itu.
Dari fakta kesimpulannya.
Dan minta supaya.
Pencari fakta ini yang bentuk siapa?
Apakah ini tidak bisa disebut
Ini yang dilarang oleh FIFA.
Dalam klausula FIFA dikatakan.
Campur tangan oleh pihak ketiga.
Oke, baik Pak Dali.
Tentunya kita sama-sama berharap.
Nantinya apakah dengan KLB ini.
Benar-benar bisa membuat.
Persepak bolaan di tanah air ini.
Bisa kembali baik lagi.
Seperti apa sebelumnya yang kita harapkan.
Terima kasih Pak Sulaiman dan juga.
Pak Dali sudah berbincang dengan kami.
Di malam hari ini sayang sekali.
Waktunya sangat singkat sekali.
Mungkin di lain kesempatan kita bisa.
Berbincang kembali dengan panjang lebar.
Terkait dengan keberlangsungan dari KLB.
Pada bulan Maret mendatang.